Ajak Anda sekarang melihat bagaimana kondisi penjara di Indonesia.
Mayoritas lembaga pemasyarakatan dan rumah tahanan di Indonesia saat ini sudah kelebihan kapasitas.
Gesekan antar kelompok warga binaan dengan petugas kerap berujung kerusuhan.
Ya, dan regulasi yang tidak tepat sasaran ditengarai menjadi cikal bakal semakin peliknya persoalan ini.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Femi Apriyadi.
Sudah menjadi fakta publik.
Kerusuhan demi kerusuhan yang memakan korban jiwa sering terjadi di dalam lembaga pemasyarakatan di tanah air.
Tak pelak, semua peristiwa tersebut memiliki karakter penyebab yang sama.
Yakni tidak seimbangnya antara kapasitas bangunan lapas, jumlah petugas dengan jumlah penghuni napi.
Direktorat Jenderal Lembaga Pemasyarakatan pada April 2016 merilis data.
Dari 477 lapas yang ada di Indonesia, termasuk 13 lapas baru.
Telah menampung 169.697 narapidana.
Sementara idealnya, total narapidana yang dapat tertampung adalah 100.
Ya, lonjakan jumlah tahanan dan narapidana hingga melebihi kapasitas adalah potret realita lapas.
apalagi sejak diberlomba dengan kapasitas yang lebih dari lima belas

apalagi sejak diberlomba dengan kapasitas yang lebih dari lima belas

isi lapas semakin memudang
Kondisi tak ideal ini juga diperparah dengan kemelut regulasi di dalam tubuh lembaga ini.
Paling jelas sekarang organisasi pemasyarakatan itu tidak mencerminkan apa yang harus bisa dilakukan secara fungsinya.
Dan tidak nyambung dengan wilayah.
Dan tidak menyambung dengan satuan kerjanya.
Pemerintah tak menampik kelemahan regulasi tersebut datang dari internal lembaga.
Namun sayang, solusi teknis justru menjadi prioritas.
Tidak hanya bangunannya, kalau dibangun bangunan harus ada sarprasnya.
Solusi lain mengemuka.
Hukuman rehabilitasi dan pembinaan bagi narapidana narkoba yang memonopoli isi lapas.
Perlu diterapkan dengan tegas dan sesuai aturan yang berlaku.
Bahkan, hukuman alternatif tanpa penjara seperti sanksi sosial bagi para pelaku tindak pidana ringan atau pemula.
Dianggap mampu mengurai benang kusut persoalan ini.
Sebetulnya yang perlu diperhatikan setiap kejahatan atau hal-hal yang dianggap tidak pantas dilakukan.
Seperti penggunaan narkotika, karena dia hanya merugikan dirinya sendiri.
Itu berasal dari bekerjanya masyarakat.
Sehingga cara melakukan treatment ya dikembalikan ke masyarakat.
Terlepas dari beragam solusi yang ditawarkan, evaluasi regulasi lembaga pemasyarakatan mutlak dilakukan.
Agar implementasi aturan hukum yang berlaku bisa tepat sasaran.
Selain itu, pemerintah diharapkan terus mendorong pemberian remisi pembebasan bersyarat.
Cuti bersyarat, cuti menjelang bebas, dan asimilasi untuk menekan kelebihan kapasitas penghuni lapas.
Yang semakin kritis.